Meski angkanya kian menurun jika dibandingkan puncaknya pada Juli,
Yakni 620 kasus harian per 30 Oktober, pandemi COVID-19 masih perlu diwaspadai.
Masyarakat melakukan berbagai hal untuk kesehatan, terutama untuk menangkal COVID-19.
Salah satunya dengan suntikan atau injeksi imun booster yang terdiri dari vitamin C dan B.
Hal ini dipercaya dapat meningkatkan daya tahan tubuh terhadap COVID-19.
Devita Aprilia, seorang entrepreneur dengan segudang aktivitas setiap hari.
Merasa perlu menjaga kesehatan tubuh.
Ia mengaku sekitar tahun 2016 kesehatannya sempat drop.
Sehingga dokter di rumah sakit memberikannya injeksi vitamin C.
Karena gue juga jarang konsumsi buah-buahan.
Jadi kayak menurut gue itu perlu dan cukup berpengaruh buat gue.
Rasain ya, gue rasain kayak lebih gimana ya?
Kayak misalnya gue capek,
Tapi jadi kayak lebih seger aja sih gitu.
Itu baru-baru kayak gitu sih yang gue rasain.
Devita sempat rutin melakukan injeksi imun booster sebulan sekali.
Dan bertambah menjadi dua kali dalam sebulan saat pandemi.
Namun kini, ia hanya mengonsumsi suplemen vitamin C dan D3 saja.
Karena merasa kebutuhannya sudah tercukupi dari suplemen tersebut.
Dokter spesialis paru Erlang Samudro menjelaskan injeksi vitamin C dan B. Ada obatnya yang itu rencana sih akan masuk
Memang dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuh.
Namun, hal tersebut tidak dapat meningkatkan kekebalan tubuh terhadap COVID-19. Belum.
Belum terbukti secara ilmiah bahwa itu bisa untuk mengurangi kemungkinan terkena virus COVID itu ya.
Untuk daya tahan tubuh sih keperluannya hanya kecil ya.
Nggak sampai sebegitu besar.
Jadi sebenarnya nanti kan akan dibuang lagi lewat urin.
Lewat saluran ginjal itu akan dibuang kembali.
Jadi walaupun dikasih vitamin C.
Dosis tinggi sekalipun juga akan terbuang gitu aja.
Yang dipakai cuma sedikit.
Menurut Erlang, vitamin C dan B yang disuntikan dengan dosis tinggi.
Tidak akan terserap seluruhnya ke dalam tubuh.
Injeksi tersebut hanya dibutuhkan bagi mereka yang memang kekurangan vitamin.
Selain itu, vitamin C dan B sebenarnya dapat kita dapatkan dengan mudah.
Dari mengonsumsi sayur dan buah-buahan.
Untuk pencegahan COVID-19 perlu diiringi dengan pelaksanaan 3M dan pola hidup sehat.